Saya sih mengatakannya beauty is pain, butuh usaha yang keras demi mencapai tubuh yang ideal.
Karena saya juga sedikit kesal sih dengan prototipe perempuan harus kurus, perempuan harus langsing.
Tapi seberat apa usaha yang mesti dilakukan utamanya dengan berolahraga?
Salah satu pegiat dari Bikini Body Care sudah hadir di studio, Christina Claudette.
Selamat malam, Mbak Echa.
Malam-malam tapi masih tetap segar. Tadi pagi habis bertemu kan ya Bikini Body Guide rame-rame.
BBG Meet Up ketiga di Jakarta baru dibikin tadi pagi.
Tapi awalnya kenapa sih Mbak nih, betul nggak yang tadi saya katakan?
Foto teh perempuan tuh harus langsing. Itu yang menjadi alasan ya Mbak Eca.
Enggak, sebenarnya alasan saya ikutan Bikini Body Guide ini sendiri supaya saya sehat.
Supaya saya tetap bergerak karena saya sendiri kan kerja, istilahnya sibuk, bisa dibilang sibuk.
Nah, jadinya ikutan Bikini Body Guide ini nggak perlu ke gym, nggak perlu ke gym, ini bisa bikin di rumah.
Jadinya bikin saya tetap bergerak dan sehat aja.
Sebenarnya sih badan kurus, berotot itu sebenarnya.
Sebuah bonus buat saya.
Betul, saya setuju sih ya dengan sebuah bonus. Jadi jangan sampai olahraga kita.
Sampai olahraga itu tujuannya untuk tujuan utamanya untuk supaya kurus, supaya ini enggak.
Kayaknya nggak capek-capek ya. Tujuan utamanya sehat. Yap.
Karena saya suka berpikir gitu kan, kalau misalnya kita berpikir diet, makannya dijaga apa.
Olahraganya teratur, tahu-tahu nggak tercapai, jadinya targetnya.
Jadinya malah nanti stres sendiri.
Sedih begitu ya. Tapi kalau misalnya kita bicara soal BBJ sendiri nih.
Bikini Body Guide. Bisa tidak kalau saya katakan betul atau tidak nih Mbak Echa?
Ini olahraga dari media sosial.
Bisa, betul. Karena si Kayla Itsines ini sendiri dia memperkenalkannya dulu kita semua taunya dari Instagram.
Terus dia juga ada website dan blognya sendiri.
Dia tuh jual e-booknya melalui itu.
Sekarang dia ada application-nya yang kita bisa download di Android dan iOS.
Oke, dan Mbak Echa juga awalnya mendownload itu, harus mendownload itu ya untuk ikutan bikin
Saya awalnya saya beli bukunya.
Berapa itu bukunya? Kalau saya tahu sih itu mahal ya.
Kalau dibilang mahal itu relatif ya.
Karena sama aja kalau misalnya bicara mengenai harga.
Memang harga bukunya itu dalam Australian dollar itu 69 dolar sekian.
Dolar berarti sekitar satu 700 ribu. Oh, 700 ribu.
Nah, terus ya sama lah kalau kita ikutan gym juga sebulan kita bayar 500-an, 600-an kan.
Tapi kalau kita download, kita beli bukunya itu 700 ribu, itu lifetime.
Jadi kita bisa ikut itu, kita ulang-ulang aja terus itu. Satu buku itu 12 minggu.
Dia udah ada dua buku sekarang.
Dan akhirnya bisa ketemu dengan teman-teman sebanyak ini ada di Taman Kerinci.
Itu gimana ceritanya? Memang karena sosial media itu sama-sama bibijian gitu ya.
Iya, betul. Dulu saya pikir yang ngerjain BBG itu cuma saya sendiri.
Terus saya lihat-lihat di Instagram, saya search.
Ada hashtagnya itu sendiri kan, BBG Jakarta, BBG Indonesia.
Saya iseng-iseng cari, ternyata ada beberapa teman dan banyak ternyata yang bikin BBG itu di Indonesia.
Nggak cuma di Jakarta aja, ada banyak di mana-mana.
Kalau kumpul seberapa rutin?
Kita sih kepengennya itu sebenarnya 2 bulan sekali kita bikin meet up.
Cuman nggak melulu harus 2 bulan sekali sih.
Ini kayak yang kita bikin pagi ini tuh agak mendadak, kita bilang, ayo ketemuan, bikin meet up.
Kalau olahraganya sendiri-sendiri kan memang kalau meet up tuh ketemu dengan komunitas.
Memberi semangat baru jarang-jarang.
Kalau untuk sendiri-sendiri, KLA Edsina sendiri itu rekomendasinya berapa kali seminggu?
Apa setiap hari harus dilakukan?
Oke, yang utama harus dilakukan itu ada 3 kali dalam seminggu.
Dia sebut itu resistance.
Senin, Rabu, dan Jumat.
Senin, Rabu, Jumat.
Iya. Lalu habis itu dia recommend juga sebenarnya kita bikin high intensity interval training atau disebut HIIT.
Itu kalau HIIT itu kita bisa lari di treadmill bisa atau lari ya.
Oke, jadi intinya bisa dalam ruangan, bisa di luar ruangan.
Sama kalau list kita bisa sepedaan atau kita jalan aja sekitar 30 sampai 45 menit.
Seperti yang video yang saat ini sedang diputar itu juga yang salah satu yang bisa dilakukan di sendiri di rumah gitu ya?
Ini menjadi salah satu rekomendasi gerakannya.
Oke, apa aja tuh Mbak? Kalau yang ini apa nih gerakannya, bisa dijelaskan tidak?
Yang pertama yang di pojok kiri atas itu lay down push ups namanya.
Terus yang kedua, yang tengah atas itu, wah, udah ganti-ganti. Tricep dips.
Pokoknya kalau yang tadi itu lebih ke Arms Day.
Yang ini Legs Day.
Jadi dia tuh ada tiga, arms day, legs day, dan abs day.
Oke, jadi fokusnya itu memang.
Gerakannya pun beda-beda kelompoknya ya.
Berapa kali sih dalam satu kali putaran misalnya saya katakan seperti itu.
Hitungannya berapa kali nih?
Oke, jadi dia itu 7 menit.
Ada dibikin 4 kali.
jadi satu kali olahraga sekitar dua puluh delapan sampai tiga puluh menit
aduh capek banget ya
Karena Nggak capek kok. Banget ya. Oh, serius? Ikutin kita punya kemampuan aja sendiri.
Jadi dalam 7 menit itu misalnya ada 4 gerakan.
Misalnya push ups.
Jumping jack misalnya.
Nah, itu kita bikin disuruh berapa kali tuh.
Berapa kali nanti kita bikin dalam 7 menit.
Semampunya aja kita bikin.
Misalnya kita udah oke banget nih, kita udah bisa semuanya.
Dalam 7 menit kita bikin dua kali ronde itu boleh.
terus kita break
Yang paling penting batas waktunya.
Lalu lanjut lagi sirkuit kedua.
Sirkuit terakhir lalu pendinginan.
Gerakan apa yang paling mudah, misalnya saya nih mau belajar ya. Saya
Saya pakai rok.
Sebenarnya saya pengen coba juga gitu kan.
Gerakan apa yang paling mudah untuk pemula?
Kan itu bayar, boleh dong gratis dari Mbak Echa ya.
Squat itu sebenarnya.
Bisa pakai bantuan yang ada di ruangan di sini?
Nggak usah pakai bantuan.
Itu dengan badan kita sendiri.
Boleh, boleh, boleh.
Mungkin dicontoh nih di depan ya.
Aja ya, karena saya.
Nih. Itu pengen coba.
Oke, squat itu kayak gini.
Jadi kakinya dibuka.
Selebar sama bahu kita.
Terus kita seperti kayak mau jongkok.
Istilahnya kalau di Indonesia. Jadi kita bikin balance kayak gini.
Kalau mau yang bagus.
Squat itu lututnya tidak lebih
Karena bisa aja kita di jongkok.
Begini. Nah, untuk squat yang benar itu kita ke belakang.
Pada saat berdiri kita squeeze ini.
Supaya kencang semua di sini.
Dan kalau ini berarti untuk bagian kaki nampaknya ya.
Akan lebih montok nampaknya. Iya.
Tapi kalau gerakan-gerakan yang di daerah atas.
Arms day ya lebih kayak push.
Ups atau pakai barbel. Semua gerakan.
Enggak sih, enggak juga.
Kayak misalnya saya contohnya pakai barbel.
Anggap aja Anggaplah ini.
anggap lagi ada barbell begitu ya
Kita ambil.
Sama dengan squat yang tadi.
Oke, dengan angka seperti itu.
Lagi dengan squad.
Nah, itu kita bisa modifikasi gak sih, Mbak? Ketiak.
Beberapa gerakan ada yang bisa kita modifikasi.
Karena nggak semua orang kuat ya ngelakuin.
Mungkin seperti push up itu nggak semua orang kuat.
Jadi kalau kita tahu push up itu kan harus rata kakinya diangkat.
Bagi yang nggak kuat itu mungkin bisa pakai.
Lututnya itu di bawah.
Jadi itu bisa dimodifikasi.
Semua gerakannya bisa dimodifikasi.
Jadi semuanya bisa dilakukan sendiri di rumah.
Ataupun di luar ruangan begitu ya.
Nggak perlu harus ke gym sih.
Jadi kalaupun di rumah kita nggak punya.
Misalnya dia suruh pakai barbel atau pakai apa.
Kita modifikasi aja, misalnya botol aqua kita isi air.
Atau diisi pokoknya barang-barang yang tidak menyulitkan kita.
Tapi harus sesuai dengan target begitu ya.
Tapi kan intinya kalau misalnya saya belum punya bukunya.
Ya setidaknya saya butuh seseorang yang akhirnya bisa menemani saya untuk latihan.
Misalnya Mbak Echa bergabung komunitas gitu kali ya.
Oke, itu dia. Nanti saya juga akan berbincang.
Ini kan salah satunya yang kemudian.
Bagian dari Kala Exchange ini.
Yang dikeluarkan oleh dia adalah.
Help kalau tidak salah.
Makanan pastinya harus dijaga gitu kan. Nanti.
Nah, kalau sekarang kita akan mau bahas hal yang lain lagi.
Jadi memiliki tubuh dengan berat badan ideal.
Tentunya menjadi hal yang utama.
Tadi saya sudah berbicara sama Mbak Echa di sini.
Apalagi untuk public figure.
Dan kami punya beberapa di antaranya.
misalnya satu yang saya ingin berbicara tentang
Oke, Aurel Hermansyah begitu ya.
Kiri, kanan, sebelum dan sesudah mungkin bisa Anda saksikan di sini.
Dan kita juga coba lagi mau lihat nih.
Kalau memang tadi kata Mbak Eca.
Diet bukan jadi tujuan yang utama juga sih.
Yang penting olahraga.
Sehat, tubuhnya ideal.
Bonusnya sih ya, seperti itu.
Oke, selanjutnya kita lihat lagi ada beberapa di antaranya nih.
Selain Aurel Hermansyah yang akan kita hadirkan di sini.
Siapa yang tidak kenal dia begitu kan?
Dia berhasil menurunkan berat badan.
Usai melahirkan anak kembarnya.
Jadi kalau tiap-tiap orang beda dietnya.
Kalau dietnya J.Lo adalah membagi 1.400 kalori harian makanan.
Atau makanan harian.
Ke dalam 4 menu mini.
Isinya ada buah segar, sayur mentah, dan bahan makanan sumber protein.
Mengurangi karbohidrat dan menghindari daging merah.
Dan air putih menjadi konsumsi wajib.
Apalagi selama ia menjalani olahraga pilates.
Dan coba kita lihat lagi.
Jadi ini ala Jennifer Lopez, mungkin bisa Anda pilih-pilih nih.
Yang mana yang cocok untuk kebutuhan sehari-hari Anda ataupun hidup.
Dan mungkin ini juga jadi alasan kali ya, Mbak Eca.
Akhirnya kenapa memilih BBG ini ya. Betul.
Oke, selanjutnya ada Mariah Carey.
Diva Amerika berusia 40 tahun ini rela menyewa konsultan diet.
Untuk program penurunan berat badannya.
Ia menghindari camilan, berolahraga selama 45 menit dalam rentang.
Waktu 4 sampai 5 kali seminggu.
Itu kalau menurut BBG.
Terlalu banyak 4 kali sampai 5 kali seminggu atau seperti apa?
Enggak terlalu banyak.
Memang bisa dilakukan setiap hari juga?
Seperti yang tadi saya bilang di awal.
Yang utama itu dilakukan 3 kali dalam seminggu.
Lalu dia recommend hit dan list yang tadi saya bilang itu.
Bisa jalan, bisa lari, di mix.
Jadi itu kalau kita mau olahraga bisa Senin, Rabu, Jumat yang tiga utama.
Lalu Minggu rest day.
Itu memang teratur dilakukan becak, serius?
Saya bikin itu teratur, tapi.
Boleh sejujurnya aja untuk yang hit dan list.
Karena ya saya juga kan kerja, jadi saya ngikutin waktu saya kerja.
Oke, nanti saya juga mau tanya ini soal total yang sudah didapatkan.
Mungkin berat badan jadi bonus, tapi kan itu jadi perhatian ya.
Turun sedikit saja dan saya juga mau tanya nanti tentang makanannya seperti apa nih.
Dan usai jeda kami juga selain berbincang kembali bersama dengan Mbak Echa.
Selaku pegiat dari BBG diet ala Bikini Body Guide alanya Mbak Echa.
Itu kalau untuk makanannya seperti apa?
Kalau untuk saya sendiri, saya memang jujur aja nggak diet.
Jadi misalnya yang zaman dulu saya gendut, saya makannya satu porsi nasi full.
Sekarang saya makannya setengah, setengah porsi.
Itu pagi, siang, malam atau seperti apa?
Makan biasa aja sih, makan siang tiga kali sehari tetap. Tiga kali sehari gitu ya?
Terus ya udah itu aja sih, makan buah, terus minum jus.
Kalau untuk mengikuti yang ada di panduan seperti apa tuh?
Sebenarnya sih kalau misalnya kita sempat.
Itu kita bisa bikin yang namanya meal prep.
Meal prep. Meal prep itu jadi kita nyiapin makanan, misalnya weekend nih, sekarang weekend.
Kita nyiapin makanan untuk seminggu ke depan.
Jadi kita siapin benar-benar makan siang, snack, makan pagi, makan siang, snack.
Sampai makan malam kita siapin semuanya untuk seminggu.
Jadi itu semuanya kita tinggal simpan dalam kulkas, nanti setiap mau makan, setiap mau pergi ke kantor kita bawa.
Kalau untuk pilihan-pilihannya, misalnya bahan-bahannya kan.
Kita nggak bisa semuanya juga dong kalau misalnya ingin menurunkan berat badan gitu ya.
Nah, itu sebenarnya sih udah ada guide-nya ya.
Dan dikasih tahu mana sih bahan yang memang.
Bagus untuk kita, bagus untuk badan kita.
Yang seperti apa misalnya?
Ya kayak tadi contohnya mungkin ada kentang rebus, terus sayuran.
Kita banyakin sayuran sama protein ya. Jadi ayam rebus kayak gitu-gitu sih kita banyakin aja.
Kalau untuk masalah minuman nih, perempuan, cemilan itu udah pasti kalau menurut saya nggak bisa dihindarkan.
Minuman-minuman seperti itu emang mesti dihindari tidak sih, Mbak?
Sebaiknya memang dihindari karena kan tanpa kita sadari sebenarnya mungkin di situ tertulis.
No sugar atau apa, tapi tetap aja itu tetap sebenarnya nggak baik.
Buat kita memang lebih baik kita memang minum air putih paling banyak sehari.
Waduh, jadi memang itu ya, jus mungkin diganti ya, jus-jusan.
Boleh, dan ya kalau misalnya memang mau jus, sebaiknya kita bikin sendiri.
Jadi kita tahu buah apa aja yang kita masukin.
Kita nggak tahu kalau kita misalnya kita orang kantoran, kita titip sama office boy untuk beli.
Nah, kita tahu di kantin jualnya itu buah pakai gula, pakai apa, udah jadi nggak benar kan.
Jadi mendingan kalau memang mau sih.
Kita bikin sendiri dari rumah bawa ke kantor. Jadi intinya jangan sampai salah kaprah ya.
Kalau memangnya mau diet, siapkanlah sendiri dari rumah gitu kan, kita nggak tahu ya bumbu-bumbu.
Yang kemudian ada dalam masakan yang kita makan itu ya. Oke, kalau misalnya soal yang tadi.
Sudah mulai bulan Januari, mulai Bikini Body Guide ini. Memang berapa target sudah tercapai?
Sejauh ini saya sudah turun 25 kilo ya sampai hari ini. Januari, Februari. Oke, lumayan 25.
oke lumayan dua puluh lima kilo sampai sejauh ini ya oke oke oke oke oke enggak bisa dirubah juga ya
Dan untuk kan ada juga orang yang turun dengan cepat misalnya, ada bagian-bagian yang akhirnya kendur misalnya, itu seperti apa?
Nah, untuk si Bikini Body Guide ini sendiri, saya ngejalanin ini, saya nggak merasa ada yang malah itu mengencangkan semacam jadi body shaping sih untuk saya.
Dan rata-rata seperti itu dengan teman-teman yang ada di komunitas itu seperti apa?
Iya, rata-rata semua seperti itu. Kecuali memang dia dari yang maaf gitu dia gemuk banget, mau nggak mau dia harus dibantu dengan ya penyusutan kulit yang berlebih itu ya.
Cuman mostly sih semua kita semua jadi kenceng malah ngejalanin Bikini Body Guide ini.
Dan semuanya kalau saya tahu tuh di komunitas ini kan Mbak sebagai kaptennya lah istilahnya, leadernya untuk yang gerakan-gerakan selama latihan.
Yang dimodifikasi untuk orang-orang tertentu tuh apa aja misalnya?
Ya misalnya kan ada yang.
Lututnya nggak kuat atau apa. Jadi ya itu yang harus dimodifikasi.
Kan kayak tadi tuh squat kan sepertinya harus lutut yang utama.
Nah itu jangan dipaksain, kita sekuatnya aja. Jadi kalau misalnya kita nggak kuat sampai bawah banget, ya sampai sekuatnya kita punya kaki aja.
Jadi jangan memaksakan diri juga karena akan bikin kita cedera.
Jadi di bukunya si Kayla itu, di e-booknya itu, di paling belakang ada dia penjelasannya.
Penjelasannya cara bikin dia punya gerakannya secara benar.
Lalu dia juga suka share di Instagram video.
Video workoutnya di YouTube juga ada, dia sekarang ada Facebook Live juga.
Jadi semuanya di share di situ.
Semuanya memang di-share dan ini dikatakan tadi kalau saya tanya benar gak sih ini olahraga media sosial, iya betul.
Tapi bertemu dengan sosok Kayla Itsines atau dia datang ke Indonesia itu nampaknya belum pernah ya?
Dia memang suka ke Indonesia untuk liburan, dia suka ke Bali.
Nah, makanya harapannya kita adalah kalau misalnya kita bisa mengumpulkan banyak.
Orang di Indonesia untuk berkumpul dan bikin dia Kayla untuk datang ke Indonesia untuk bikin bootcamp.
Itu sih harapan besar kita tuh untuk bikin seperti itu.
Sudah mulai di Instagram itu ya.
Karena ada Instagram ini di Jakarta BBG ya.
BBG Indonesia semuanya bisa.
Kalau misalnya mau ikutan juga boleh kak?
Atau langsung atau gimana? Ada syaratnya nggak?
Untuk meet up sih kita free, terbuka untuk siapa pun yang mau datang.
Any fitness level boleh datang.
Memang kita harapannya adalah kalau misalnya datang.
Terus dia mau ngejalanin si program BBG ini bareng-bareng sama kita juga.
Supaya termotivasi bareng-bareng.
Ada kondisi-kondisi tubuh tertentu yang tidak boleh ikut?
Kan biasanya kan kalau olahraga olahraga lain misalnya kayak tulang belakang agak sedikit.
Nah, itu sih nanti, nah pada saat kita meet up, kita ada sharing.
Ada sharing session namanya.
Nah, itu bisa ngomong mungkin dia ada lemah di.
dia ada di lutut atau dia cedera apa
Itu sih bisa ngomong dan kita akan modified itu gimana nantinya.
Jadi intinya tidak ada alasan untuk tidak olahraga gitu.
Dan juga tidak ada alasan untuk Anda yang biasanya duduk hanya di depan meja.
Apalagi untuk Anda yang bekerja lebih dari 8 jam.
Ternyata ini berbahaya bagi kesehatan.
Koresponden Kesehatan Arman Helmi mengajak Anda menyimak resiko apa saja yang dapat ditimbulkan.
Akibat bekerja tanpa ada gerakan dinamis bersama dokter spesialis kedokteran olahraga berikut ini.
Bekerja di kantor dalam keadaan duduk, apalagi sampai berjam-jam lamanya sering membuat tubuh lelah dan pegal.
Tak bisa dipungkiri bagi para pekerja kantor, bekerja dalam keadaan duduk merupakan keharusan.
Lebih banyak bekerja berdiri apa duduk di kantor? Duduk. Lebih banyak duduk. Iya. Nah,
Lebih banyak duduk.
kenapa lebih banyak duduk
Saya tipe suka pekerja yang sering, maksudnya nggak suka lapangan gitu.
Ya memang kerjanya di depan komputer sih.
Jadi lebih banyak duduk.
Nah, kalau lebih banyak duduk, Mbak suka melakukan olahraga ringan di kantor misalnya?
Nggak sih, paling seringnya jalan kaki kayak gini.
Misalkan mau mencapai halte jalan dulu ya kan, lebih sering jalan sih.
Saya mungkin kalau kerja sih banyak duduk, cuman kalau udah sekian lama duduk kadang saya bawa jalan ya biar nggak pegel.
Lantas, apakah terlalu lama duduk itu berbahaya?
Ya, bagi para pekerja ataupun juga karyawan yang bekerja selalu di balik meja tanpa ada aktivitas lain yang menyertai pekerjaannya.
Mungkin bisa berakibat banyak hal yang negatif bagi kesehatan tubuh.
Nah, untuk menanyakan hal ini, sudah ada bersama saya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Sahabat saya Dr. Sofia.
Banyak kan karyawan yang bekerja di office hour dari jam 8 pagi mungkin sampai jam 5 sore yang seharian mereka dituntut harus duduk di belakang meja.
Nah, ini sebenarnya sehat nggak sih?
Itu pertanyaan penting.
Karena
WHO, penyebab keempat terbesar angka kematian di dunia itu physical inactivity atau kurang bergerak.
Nah, jadi sebenarnya kalau kita terlalu lama duduk dan terlalu banyak duduk memang tidak baik.
Karena resiko kesehatan atau resiko terkena penyakit-penyakit ini meningkat.
Sofia menambahkan apabila memang pekerjaan yang dilakukan harus dalam keadaan duduk lama,
Maka dianjurkan agar pekerja mengambil jeda waktu antara 5 hingga 10 menit.
Untuk melakukan gerakan dinamis seperti berjalan, naik dan turun tangga atau melakukan stretching sederhana.
Dokter spesialis kedokteran olahraga ini juga mengatakan duduk lama lebih dari 8 jam bisa menimbulkan resiko penyakit jantung dan penyakit metabolik seperti diabetes mellitus.
Arman Helmi, Jakarta.
Ternyata banyak efek negatifnya.
Kalau gitu Mbak Eca kita diri deh terakhir gitu kan.
kita ngomong terlalu banyak duduk kan
Katanya meskipun belum 8 jam.
Terakhir nih Mbak Eca, gerakan-gerakan pernah
Nggak dilakukan di kantor untuk stretching?
Jadi kalau misalnya ya kita lihat juga ya situasi meja kita di kantor gimana.
Kalau misalnya emang agak luas, kita mungkin bisa jalan-jalan, keliling-keliling.
Atau kalau enggak, kalau misalnya capek banget nih, kita berdiri aja, habis duduk, terus kita angkat tangan ke atas. Oke, angkat tangan.
Ke atas.
Stretching aja terus ke kanan.
Supaya nggak terlalu pegat, suka kiri.
kayak gitu gitu aja
Pokoknya intinya ke depan.
stretching ya betul
Mungkin untuk kepala bisa dilakukan seperti itu ya.
Intinya ya itu tadi.
Tidak ada alasan untuk tidak berolahraga.
Terima kasih, Mbak Echa.
Besok malam sesudah kerja.
Oke, jadi waktunya sih tidak ada batasnya ya.
Terima kasih Mbak Ica sudah bergabung di CNN Indonesia Tonight.
Selamat kembali berolahraga juga beraktivitas.
Selamat kembali beristirahat.